Ntar dulu, jaksa penuntut umum.
Saudara, ini giliran saya.
Saudara diam, saudara diam.
Tertib lah ya.
Dari tadi kita sudah tertib ini.
Jangan dibikin tidak tertib.
Penasihat hukum, sebentar ya.
Menahan diri kedua belah pihak ini.
Adu mulut ini terjadi antara Munarman.
Salah satu anggota penasihat hukum.
Rizik Sihab dengan jaksa penuntut umum.
Dalam persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Munarman yang tengah menyampaikan permintaan Rizik.
Untuk bisa membacakan eksepsi.
Atau nota keberatan secara offline.
Tiba-tiba disela interupsi oleh jaksa.
Perdebatan antara keduanya pun terjadi.
Ketegangan keduanya kemudian dilerai.
Oleh Hakim Ketua Suparman Nyompa.
Sidang pun akhirnya diskors.
Di sidang lanjutan,
Selasa sore, majelis hakim akhirnya sepakat.
Untuk mengabulkan permohonan tim kuasa hukum.
Persidangan dengan agenda pembacaan eksepsi Rizik.
Akan digelar Jumat di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Dengan menghadirkan langsung terdakwa di ruang sidang.
Pengabulan permohonan ini dilakukan.
Setelah tim kuasa hukum menyerahkan surat jaminan.
Kepada majelis hakim.
Terkait protokol kesehatan dan kerumunan.
Selama sidang berlangsung.
Namun jika di hari persidangan.
Nanti terjadi pelanggaran.
Majelis hakim akan melakukan kajian ulang.
Yang pasti kita akan koordinasikan dengan pihak keamanan.
Dalam hal ini adalah polisi.
Karena kita di Jakarta Timur.
Nanti akan kita koordinasikan dengan Polres Jakarta Timur.
Mengenai ke depannya di backup oleh Polda.
Atau oleh Mabes Polri ya tergantung perkembangan ya.
Nanti dilihat apakah memang jaminan tersebut bisa.
Kami mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin.
Permohonan kami untuk mengajukan sidang secara langsung.
Atau offline hari Jumat.
Hari Jumat ini nanti.
Sebelumnya, mantan pentolan Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Meminta sidang pembacaan eksepsi atau nota keberatan.
Terkait kasus kerumunan di Petamburan.
Digelar secara
maka sudah ada yang mengucapkan
bahwa sidang ini akan dilakukan secara offline
Di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Hal ini ia sampaikan pada Selasa siang.
Di ruang sidang khusus yang disiapkan Bareskrim Polri.
Saya mohon dengan kerendahan hati.
Kepada majelis hakim yang mulia.
Sebagaimana tadi disampaikan oleh pengacara kami.
Agar melalui sidang ini bisa ada penetapan.
Agar sidang-sidang ke depan dilakukan secara offline. Nah, kalau ini
Insya Allah saya bersama pengacara akan mengikuti sidang.
Dengan tertib, dan kami akan melakukan himbauan-himbauan.
Kepada masyarakat untuk kita bersama-sama menjaga.
Jangan sampai terjadi klaster baru karena penanggulangan.
COVID-19 merupakan tanggung jawab kita bersama.
Ketika itu majelis hakim menyatakan sidang sengaja.
Digelar online semata-mata lantaran pandemi COVID-19.
Sementara tim kuasa hukum menyebut sidang Rizik.
Dimohonkan bisa dilakukan secara tatap muka.
Lantaran berkaca dari sidang kasus berita bohong hasil swab.
Dengan terdakwa Dr. Andi Tatat.
Yang bisa dihadirkan langsung di persidangan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.